Maraknya aksi pencurian sepeda motor di Cirebon membuat warga geram.
Aksi ini memunculkan sebuah sayembara yang memberikan hadiah uang kepada warga.
Yang bisa menangkap pencuri lengkap dengan barang bukti.
Warga di Cirebon, Jawa Barat heboh dengan adanya sebuah sayembara yang viral di media sosial.
Sayembara ini ditujukan bagi siapa saja yang berhasil menangkap seorang pencuri akan mendapatkan hadiah.
Spanduk sayembara ini terlihat di Desa Tuk, Kecamatan Kedawung, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Pemerintah Desa Tuk menawarkan hadiah Rp300.000 bagi warga yang berhasil menangkap pelaku pencuri di siang hari.
Dan Rp1 juta bagi warga yang berhasil menangkap pelaku pada malam hari lengkap dengan barang buktinya.
Kasus pencurian di Desa Tuk diakui warga sering terjadi dalam beberapa bulan ini.
Dalam sepekan diketahui terdapat 3 hingga 4 kasus pencurian sepeda motor.
Minggu hampir kejadian.
Yang diambil itu maling.
Pihak kepolisian sudah meningkatkan upaya pengamanan di sejumlah desa yang rawan akan kasus pencurian, termasuk di Desa Tuk tersebut.
Meski belum ada yang memenangkan sayembara ini, spanduk-spanduk tersebut sudah tidak terpasang lagi.
Viralnya sayembara ini memunculkan pro kontra di masyarakat sehingga spanduk-spanduk itu diturunkan.